Di dalam tim sifatnya adalah membantu apa yang bisa dibantu untuk kelancaran daripada penanganan perkara ini.
Berapa yang Apakah penangkapan ini membuka tabir dugaan adanya salah tangkap itu?
Kami mohon doa daripada masyarakat banyak, tentunya dari pihak kepolisian.
Bekerja sesuai dengan SOP, prosedur yang berlaku.
Jadi kami sedang bekerja dan mohon doanya.
Bisa dipastikan itu tidak salah tangkap. Untuk itu.
Yang kayak ini katanya 2016 juga diperiksa ya? Rumah ini ya, Dek?
Nanti itu disampaikan oleh tim humas.
Katanya sempat ada sepeda motor P ini yang diamankan pada saat.
Itu nanti disampaikan lebih detail.
Sekarang yang ingin kami sampaikan adalah kami sedang melaksanakan proses penggeledahan.
Dan pemeriksaan yang 7 orang terpidana itu.
Nanti bisa dikonfirmasi ke tim penyidik karena di tim yang menangani ini kita membagi tugas.
Tentunya dengan masing-masing tugas yang berbeda.
Nanti silakan bisa dikonfirmasi oleh pihak.
Hoodie, pakai masker, pakai helm panjang.
Kayak gitu. Itu perilaku sejak dulu atau baru akhir-akhir ini setelah rame film itu?
Memakai masker apa segala macam, tertutup gitu.
Ya, seperti yang tadi saya jelaskan tuh, dia tuh nggak pernah nggak iya sosialisasi.
Iya, kayak gitu. Jadi ini tertutup aja ya.
Nggak pernah, misalnya ada acara 17-an, ada acara kifayah, ada orang meninggal juga nggak pernah keluar.
Terakhir secara papasan fisik ketemu kapan itu, Pak?
Idul Fitri sempat ada kayak sih.
Menurut saya sih ada. Oh, jadi dia itu selingnya lewat belakang ya, Pak?
Belakang, nggak pernah dari depan.
Berarti emang jarak antara rumah Peggy.
Kan tembus jalan belakang terus tinggal belok aja.
Sana tembusnya Perjuangan MAN 2 tuh sampai.
Oh, Dan bisa jadi mereka kenal juga nih sama yang tujuh terpidana itu yang sekarang. Deket.
Satu tongkrongan di SMP itu.
Saya kurang tahu juga.
Tapi kemarin pas pada saat penggeledahan, Pak RT ngelihat ya ada dokumen-dokumen yang di ini periksa sama polisi.
Saya kan ikut penyidik, jadi dampingnya otomatis.
Ya paling bukti yang menguatkan sosok pribadi Pegi aja, Mas.
Keluarga lah, model-model kayak gitu aja.
Terbongkarnya ini Pak, setelah sekian tahun lamanya, 8 tahun lamanya, harapan Bapak sebagai Pak RT apa?
Harapan saya sih semoga ya tidak terulang kembali lah. Maksudnya kita kalau bergaul tuh harus milih-milih.
Maksudnya kita jangan salah bergaul dengan teman gitu. Takutnya ya kayak gini, ikut-ikut teman, menyinggung.
Padahal lingkungan-lingkungan sekitar katanya seringnya hadroh.
Iya, kalau anak-anak saya sih tiap malam apa tiap seminggu 3 kali, hampir 3 kali di masjid depan.
Ya sholawatan, sholawatan, sholawatan. Berarti hanya PJJ yang Idep-idep kalau anak saya itu, maksudnya di daerah saya itu anak.
Anak muda itu? Cuman kayak.
Yang para pelaku yang katanya 8 orang ini mengenal atau gimana? Ya.
Mengenal wajah aja, cuman nama-nama saya nggak tahu.
Tapi yang 8 orang ini apa emang benar-benar ada di TKP waktu itu atau gimana yang abang lihat?
Kebetulan yang ada di TKP itu waktu itu.
Diperiksa dari kepolisian sendiri, dimintain keterangan itu sejak kapan?
Nah, terakhir kan kemarin saya sempat diminta keterangan tambahan tuh, apa yang diberikan informasi ke polisi, terus apa yang ditanya, Pak?
Ya, terakhir semalam itu diberi keterangan soal masalah DPO yang semalam baru ketangkep.
Menanyakan apakah saudara kenal sama orang ini, ya saya mengenalinya, cuman saya tidak tahu namanya.
Terus motornya apakah tahu motornya?
Saya sebutkan ya saya tahu motornya apa, Smash gitu ya.
Oh, si Peggy ini dulu motornya Smash.
Tapi emang si Peggy ini terlibat atau gimana?
Waktu penangkapan itu saudara Pegi itu nggak ada ya waktu penangkapan itu?
Tapi waktu pas kejadian itu ada.
Hubungan, maksudnya hubungan abang dengan para pelaku atau yang terlibat?
Dengan kasus Vina ini sebatas apa sih, Bang? Nggak ada sebatas teman, nggak ada. Emang saya tahu.
Aja itu anak-anak sering nongkrong di sana di depan bengkel saya. Oh, emang ada tongkrongan? Iya, di situ. Nah, kalau sosok si
Pegi ini yang baru ketangkep, Bang, yang abang tahu gimana sih, Bang? Kenapa? Sosok si Pegi ini yang DPO yang baru ketangkep ini, sehari-harinya yang waktu.
Abang lihat itu dia kayak gimana? Kesehariannya. Kesehariannya. Dia tahu. Kalau kesehariannya Pegi saya
Kurang tahu ya. Yang saya tahu itu ya si yang dinamakan Peggy Peggy itu ya sering kumpul sama anak-anak.
Situ gitu, iya, sering nongkrong. Tahu seharian jadi ngapain aja nggak tahu. Nggak tahu kalau keseharian dia ngapain.
Kerjanya dia ngapain, itu saya nggak tahu. Pas lagi nongkrong aja tahu. Iya.
Pas lagi nongkrong-nongkrong aja. Memang setiap sore, kalau nggak sore malam gitu nongkrong di situ. Tapi dari antara semua ini.
Termasuk DPO benar-benar abang lihat ada di lokasi ya bang? Iya, kalau DPO yang namanya Pegi.

Ada yang Saka tuh ya, abang kenal kan muka-mukanya waktu kejadian? Iya. Nah, kalau Saka itu saya nggak tahu ya.
Masalahnya pas waktu penangkapan itu Saka itu nggak ada, terus juga.
Pas waktu kejadian juga itu saya kurang begitu jelas tuh Saka itu. Pas penangkapan juga.
Nggak ada itu Saka. Tapi mereka ini anggota geng motor benar, Bang? Nah, kalau masalah bicara anggota geng
Motor itu kurang tahu juga ya, Pak. Kalau bicara anggota geng motor, Ya, cuma mereka sering kumpul aja. Cuma mereka sering kumpul aja gitu.
Saya yakin kalau anak saya itu tidak bersalah. Peggy juga berpesan kepada saya, Peggy kalau Mama, kalau Peggy tidak ada umur sudah Peggy tidak apa-apa, Peggy ikhlas, Peggy jadi tumbal orang yang.
bisa berkumpul sama anak saya itu tidak bersalah peggy juga berpesan kepada saya peggy ya lho saya

Sebagai bersama Buruh bangunan bersama bapak dan pamannya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.